Dan terkait dengan insiden pembakaran bendera di Garut, bergabung dengan saya malam hari ini melalui sambungan telepon ada Abdul Rahman selaku Sekretaris Jenderal Pimpinan Pusat GP Ansor.
Pak Abdul, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Pak Abdul, sebelumnya saya harus tanya dulu bagaimana sebenarnya kronologi insiden pembakaran di Garut yang terjadi pada peringatan Hari Santri Nasional kemarin.
Jadi informasi yang kita dapat dari sahabat-sahabat di Garut, jadi saat hari peringatan Hari Santri itu ada yang memprovokasi dengan mengibarkan bendera HTI.
Yang padahal pada pertemuan-pertemuan sebelumnya diputuskan agar tidak ada pihak mana pun yang membawa bendera organisasinya atau bendera tertentu.
Bendera merah putih.
Dan karena ada provokasi itu, kemudian ada sahabat Banser yang mengambil tindakan untuk mengamankan bendera itu.
Dan ini perlu diketahui, ini terjadi bukan hanya di satu tempat, tapi juga di beberapa tempat yang lain di Garut.
Kemudian ada beberapa tempat di beberapa kabupaten di Jawa Barat.
Dan pengamanannya berbeda.
Yang lain disita, disimpan, diserahkan polisi atau diamankan sendiri oleh polisi.
Tetapi hanya satu kejadian yang di Limbangan ini yang ada pembakaran.
Oke, jadi saya klarifikasi ada beberapa peristiwa, ada beberapa kejadian serupa.
Namun yang Anda maksud kejadian yang sama itu di beberapa tempat di Garut dan juga di beberapa kabupaten di Jawa Barat.
Ini maksudnya insiden pembakaran kah?
Atau pengibaran bendera itu?
Pengibaran bendera.
Jadi pengibaran bendera HTI ini terjadi di banyak tempat.
Pada waktu yang sama, yaitu Hari Santri Nasional, mereka menggunakan momentum itu untuk melakukan provokasi.
Dan ini jelas-jelas tindakan provokasi yang sistematis yang dilakukan oleh pihak yang kemudian menyuruh atau meminta seseorang untuk mengibarkan itu di tengah-tengah.
Upacara atau apel.
Dan laporan yang kami dapat, beberapa orang yang ditangkap, ya, beberapa orang yang ditangkap dimintai keterangan itu bukan berasal dari kabupaten setempat.
Jadi ada yang dari apa namanya Kabupaten Bekasi dan yang lain-lain begitu ya, yang datang.
Saya juga tidak tahu motifnya.
Karena itu perlu ditelusuri.
Mengapa mereka jauh-jauh datang dari Bekasi?
Kemudian ikut apel di beberapa kabupaten kota itu dan melakukan pengibaran.
Saya kira ini polisi perlu melakukan investigasinya, penyelidikannya.
Oke, dan kalau tadi ada dugaan upaya provokasi seperti yang Anda sampaikan karena ada hal-hal tersebut ya.
Temuan di lapangan seperti itu ya.
Oke, Pak Abdul, saat ini juga sudah ada, kalau tidak salah ada 2 sampai dengan 3 orang yang diduga sebagai pelaku pembakaran.
Sudah diamankan oleh pihak kepolisian.
Kemudian juga artinya pihak kepolisian masih terus mendalami dan juga menyelidiki terkait dengan insiden pembakaran bendera di Garut kemarin.
Nah, terkait dengan perbuatan pidana, kemudian besok dalam gelar perkara juga akan dihadirkan ahli agama.
Kemudian juga ahli pidana. Artinya perbuatan pidananya ada dua kemungkinan, bisa saja terkait dengan pasal penistaan agama.
Kemudian juga pasal terkait kegaduhan. Tanggapan Anda?
Apakah Anda melihat ada penistaan agama di situ?
Ya, tidak ada penistaan agama.
Dan sahabat sahabat kita itu sekarang sedang proses dimintai keterangan.
Dan LBH Ansor akan mendampingi mereka.
Karena begini, Mbak, kalimat tauhid kalau ditempel di kertas kemudian dikasih angka, kasih hari, itu namanya kalender.
Kalau kalimat tauhid ditaruh di kain seperti hitam, itu menjadi bendera.
Nah, penjaranya siapa?
Benderanya HTI kan begitu.
Karena tulisan khot Arabnya itu berbeda dengan tulisannya.
Benderanya ISIS, sama-sama menggunakan kalimat tauhid.
Berbeda dengan tulisannya apa namanya benderanya Al-Qaeda.
Sama-sama menggunakan kalimat tauhid.
Tapi kita tidak menyebut benderanya ISIS itu sebagai bendera tauhid.
Kita bisa menyebut benderanya Al-Qaeda itu sebagai bendera tauhid.
Nah, kenapa bendera Hizbut Tahrir ini di framing sebagai benderanya Tauhid begitu ya?
Jadi tidak ada penistaan agama di sini.
Karena begini, karena di dalam tradisi kita, dalam ajaran kita,
Untuk memuliakan kalimat tauhid itu kita harus menjaganya dengan baik.
Ditempatkan di tempat yang baik, diperlakukan dengan perlakuan yang baik, begitu ya.
Tidak boleh sembarangan kita menuliskan kalimat tauhid itu.
Kemudian sampai terjatuh, sampai kotor dan sebagainya.
Untuk kasus-kasus seperti kalender, Quran yang sudah rusak, segala macam.
Itu bagaimana cara menanganinya?
Yaitu dengan cara dibakar di antaranya.
Caranya dibakar supaya tidak kalimat tauhid itu terjaga, tidak diinjak-injak.
Tidak masuk tong sampah dan sebagainya. Gitu. Oke.
Kita balik lagi ke proses hukum.
Proses hukumnya sekarang sedang berjalan, Pak Abdul.
Kemudian kita akan lihat bagaimana ke depannya.
Namun yang ingin saya tanyakan.
Kalau tadi GP Ansor.
Tadi Pak Abdul dalam statement menyampaikan bahwa akan tetap mendampingi terkait dengan masalah hukum ini ke depannya.
Apakah ada, apa saya bilangnya, semacam upaya pendisiplinan terhadap anggota Banser terkait dengan hal ini?
Karena mungkin banyak pihak-pihak kemudian di luar sana ya ada pro kontra segala macam.
Kita lihat dulu motivasi yang bersangkutan.
Kenapa dia melakukan seperti itu?
Apakah ada yang menyuruh?
Atau seperti apa.
Gitu kan kita harus dalami dulu, Mbak.
Jadi kita tidak buru-buru menghakimi yang bersangkutan.
Dan ini proses ini kan masih terus berjalan.
Ini sama juga dengan imbauan dari MUI dan juga bersama kepolisian.
Untuk masyarakat di luar sana tidak mudah menyerap informasi yang tidak benar dan juga tidak mudah terprovokasi ya.
Terima kasih Pak Abdul Roman sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Di ujung telepon berikutnya saya juga sudah tersambung dengan Sekretaris Pimpinan Pusat Muhammadiyah, Abdul Muti.
Pak Abdul, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung dengan CNN.
Pak Abdul, selamat malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Abdul dari Muhammadiyah, tanggapan terkait dengan insiden pembakaran di Garut, pembakaran bendera.
Ya, seperti yang tadi sudah kami sampaikan dalam press conference.
Kami sangat menyayangkan dan menilai perbuatan itu seharusnya tidak terjadi.
Dan dalam beberapa hal itu sudah menurut saya sudah agak kebablasan gitu ya.
Euforia yang berlebih-lebihan.
Yang kemudian menimbulkan apa?
Perilaku yang kemudian menjadi polemik seperti yang terjadi sekarang ini.
Oke, Pak Abdul Muti, tadi Pak Abdul Rohman juga dalam statementnya mengatakan bahwa masih akan terus mengawal kasus ini seiring dengan proses hukum yang berjalan nanti ke depannya.
Terkait dengan upaya pendisiplinan terhadap anggota Banser juga masih akan terus dipantau.
Apa yang menurut Anda, apa yang harus dilakukan dari GP Ansor terkait dengan hal ini?
Ya, yang pertama tentu proses hukum itu saya kira sebuah penyelesaian yang elegan.
Dan menurut saya memang kita harus membiasakan diri kalau ada persoalan itu kita selesaikan secara hukum.
Walaupun sebenarnya ada penyelesaian lain yang lebih sesuai menurut saya, yaitu kita lakukan upaya upaya dialog, kita lakukan upaya musyawarah.
Dan kemudian kita terbuka hati, misalnya Muhammadiyah sendiri kan menyarankan agar GP Ansor meminta maaf.
Saya kira itu sebuah upaya moral gitu yang dalam beberapa hal saya kira akan lebih bisa menurunkan suasana daripada kita kemudian menggunakan berbagai macam argumen dan logika.
Menyatakan bahwa tindakan itu bukan tindakan yang salah.
Tentu benar dan salah kalau konteks hukum nanti pembuktiannya di pengadilan.
Tetapi dalam kita bermasyarakat, berbangsa, bernegara itu perlu sensitivitas, perlu kepekaan, perlu tenggang rasa.
Dan kemudian ya sebagai bangsa yang terkenal dengan sikap sopan santunnya.
Kita lebih bijaklah dalam melangkah gitu.
Pak Abdul Muti, terakhir kalau tadi saya tanyakan bahwa dalam gelar perkara yang akan dilakukan besok akan dihadirkan ahli pidana, kemudian juga ahli agama di sana.
Karena ini bisa saja terkait dengan pasal penistaan agama, kemudian juga pasal kegaduhan.
Walaupun tadi Pak Abdurrahman menyampaikan bahwa ini sama sekali bukan penistaan agama.
Pendapat Anda singkat saja Pak Abdul Muti.
Ya, penistaan dan tidak itu nanti pembuktiannya di pengadilan.
Jadi tinggal bagaimana polisi dan kemudian juga mungkin masyarakat yang melakukan gugatan hukum itu menyampaikan bukti-bukti material dan argumen-argumen legal yang dapat dipertanggungjawabkan.
Sehingga sekali lagi penyelesaian secara legal itu menurut saya lebih elegan.
Dan sekarang bagaimana pembuktiannya, benar salahnya, ya kita tunggu proses pengadilan itu.
Yang penting aparatur keamanan jangan menganggap ini persoalan yang biasa biasa saja.
Ini bisa terjadi eskalasi tindak kekerasan dan aksi aksi massa yang tidak bisa dikendalikan.
Karena kita sekarang sudah melihat aksi-aksi massa itu terjadi di beberapa tempat.
Yang kedua, kita doronglah.
Ada upaya-upaya dialog.
terima kasih pak
jangan hanya dialog
Jangan menganggap ini sebagai sesuatu yang juga sederhana.
Peristiwanya mungkin hanya beberapa saat saja dan di satu tempat saja.
Tetapi dampak ikutannya ini bisa ke mana-mana, apalagi jika ada misalnya apa.
Pihak-pihak melakukan dramatisasi dan politisasi di tahun politik yang memang sekarang ini membutuhkan suasana sosial yang tenang.
Suasana sosial yang damai.
Agar kita ini bisa senantiasa rukun bersatu untuk kemajuan umat dan bangsa.
Itu yang kita harapkan tentunya dan juga kita akan hormati proses hukum yang berjalan ya Pak Abdul Muti.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.